Di tengah persaingan telepon seluler pintar dengan harga belasan hingga puluhan juta rupiah,
Sebuah perusahaan teknologi Indonesia justru memproduksi sebuah ponsel dengan harga Rp99.000.
Meski murah, ponsel ini sudah dilengkapi fitur asisten Google dan dijual menggunakan vending machine.
Berikut laporan selengkapnya.
Mendengar dering ini rasanya seperti kembali ke masa lalu ya.
Pada awal kemunculannya, telepon seluler hanya memiliki beberapa fitur sederhana selain fungsi telepon dan pesan singkat.
Di zaman now, produsen ponsel biasanya menyebut telepon seluler yang belum pintar ini sebagai feature phone.
Menurut riset International Data Corporation Indonesia,
Meski demikian, Google Indonesia tetap tertarik menggarap segmen ini.
Pada acara Google for Indonesia 4 Desember 2000.
Google mengumumkan kerjasama dengan PT Wis Indonesia Nirwana untuk menggarap ponsel fitur yang diberi nama Wispon WP.
Kalau feature phone sih sebetulnya sudah banyak ya, karena pengguna feature phone juga di Indonesia juga masih masih besar gitu.
Cuma ini adalah feature phone pertama yang pertama menggunakan operating system KaiOS yang relatif baru.
Mempunyai fitur asisten, Google Assistant di-build di dalamnya.
Artinya ada beberapa function yang bisa dilakukan hanya dengan memencet si tombol mikrofonnya di handphone tersebut.
Dan itu bisa melakukan banyak hal.
Misalnya membuka aplikasi sehingga tidak perlu apa sih mencet-mencet tombolnya kan kecil-kecil tuh ya.
Membuka aplikasi, menonton video YouTube.
Atau misalnya memasang alarm.
Itu mempermudah navigasi handphonenya, mempermudah navigasi internet juga.
Sehingga membuat pengguna feature phone bisa lebih mengeksplor segala informasi yang tersedia di internet dengan lebih mudah. Gitu.
Desain ponsel ini sederhana dengan keyboard fisik T9.
Sedang sistem operasi Wispon WP006 menggunakan KaiOS milik Google.
Fitur utama yang ditanam adalah fitur asisten Google dan beberapa aplikasi media sosial.
Untuk harganya Rp99.000 saja.
Selain perakitan dan bahan hardware,
Wisbon juga mengembangkan beberapa aplikasi buatan dalam negeri sebagai syarat pemenuhan kandungan lokal.
Itu sebenarnya tahun kemarin kan masih 30.
Sekarang ini targetnya kita sih, kita pengen ngejar di 40 duluan tahun 2019.
Karena kita udah punya aplikasi sendiri.
Nah, ini yang kita lagi persiapkan.
Terus terang karena operatingnya itu KaiOS.
Development kami dengan KaiOS dan Google ini masih jalan.
Ponsel sederhana ini akan mulai dijual pada akhir kuartal pertama tahun ini.
Jaris Nindya, Jakarta.